Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Bulan Ramadan itu adalah bulan yang paling istimewa bagi umat Islam.
Bukan saja istimewa karena pahalanya besar.
Bukan saja istimewa karena kita semuanya kompak untuk melakukan rukun Islam yang dalam ini kita berpuasa.
Tapi sejarah membuktikan bahwa ada keajaiban dalam bulan Ramadan itu sendiri.
Hampir semua peristiwa monumental itu terjadi pada bulan suci Ramadan.
Saya ingin berikan satu contoh misalnya.
Pelantikan Nabi Ramadan.
Pelantikan Rasul Ramadan, ya kan?
Di samping itu juga banyak sekali peristiwa-peristiwa yang maha penting terjadi dalam bulan suci Ramadan.
Contoh yang paling dahsyat itu adalah perang Badar.
Sampai Nabi berdoa, tidak pernah kelihatan Nabi berdoa sekeras itu.
Ya Allah, kalau kami kalah dalam perang Badar ini, punahlah sudah agamamu sebelum waktunya.
Akhirnya setelah Nabi berdoa.
Tiba-tiba langit menjadi gelap.
Bulan Ramadan loh itu terjadi itu.
Langit jadi gelap.
Pasukan elit yang terdiri atas pasukan-pasukan khusus dari berbagai kafilah, berbagai macam kabilah itu.
Permaisuri pun juga datang karena akan menghabiskan Islam dan umat Islam sekaligus.
Tapi apa yang terjadi?
Tiba-tiba ada angin topan, angin kencang, menerbangkan seluruh kemah-kemah elit.
Para pasukan elit itu.
raja raja yang ikut membimbing mereka itu berkata
Peperangan pada waktu itu pun juga berterbangan kemah-kemahnya itu.
Itu perang Badar pada bulan suci Ramadan.
Akhirnya perang yang tidak seimbang.
Antara populasi muslim yang sangat sedikit.
Dan kolaborasi musuh yang sangat besar.
Bisa dimenangkan oleh kelompok kecil Nabi Muhammad SAW.
Dalam bulan suci Ramadan pun juga.
Ditaklukkan kembali kota Mekah, Fathu Makkah.
Pada bulan suci Ramadan juga kita kenal.
Banyak sekali peperangan terjadi.
Dan semua peperangan yang dilangsungkan pada bulan suci Ramadan.
Hampir kita lihat semua, ya.
Negara-negara muslim itu ditaklukkan dari penjajah itu juga pada bulan suci Ramadan.
Termasuk kita Indonesia kan.
Tanggal 17 Agustus 19.
Itu bertepatan dengan hari Jumat tanggal 9 Ramadan.
kerajaan kerajaan kecil itu diwujudkan di sparta
Di daerah-daerah itu pun juga takluk di bawah dinasti Islam, kerajaan Islam, itu juga pada bulan suci Ramadan.
Jadi Ramadan itu memang punya keanehan, punya keajaiban dan sekaligus punya keistimewaan lah.
Maka itu saya ingin mengajak kepada kita semuanya para pemirsa, terutama umat Islam.
Mari kita mengembalikan kejayaan sejarah kita dengan starting point-nya pada bulan suci Ramadan.
Bulan suci Ramadan ini adalah sangat bagus untuk memulai sesuatu rencana yang sangat bagus.
Usaha yang bagus, mulai bulan suci Ramadan.
Rencana-rencana masa depan kita yang bagus mulai bulan suci Ramadan.
Jangan lupa pendirian Universitas Al Azhar Kairo Mesir.
Yang tertua di dunia sudah lebih dari 1000 tahun, itu juga didirikan pada bulan suci Ramadan.
Salahuddin Al-Ayyubi memenangkan perang salib itu juga pada bulan suci Ramadan.
Penaklukan Spanyol dua kali itu, ya, dua-duanya Spanyol.
Total itu ditaklukkan juga pada bulan suci Ramadan.
Beberapa negara pun juga ditaklukkan pada bulan suci Ramadan.
Dengan demikian para pemirsa, mari kita menjadikan bulan suci Ramadan itu adalah bulan yang keramat.
Bulan yang penuh dengan kekuatan, bulan yang penuh dengan energi.
Bulan yang insya Allah akan memperbaharui tekad kita.
Bulan yang akan menciptakan suatu kekuatan ajaib dalam diri kita sendiri.
Percayalah para pemirsa.
Barang siapa yang mendirikan salat lail, salat tarwih, salat-salat dan amalia Ramadan.
Dan di siang harinya dia berpuasa.
Maka insya Allah bukan saja pengampunan yang kita akan peroleh, tapi juga keberuntungan.
Barang siapa yang berpuasa Ramadan.
Dalam keadaan beriman dengan penuh.
Penghayatan, maka insya Allah itu nanti akan diampunkan dosa.

Beban-beban masa lampau yang membuat kita gagal itu.
Itu akan selesai.
Kenapa banyak orang gagal?
Karena terbebani beban masa lampau.
Dengan adanya bulan suci Ramadan yang membersihkan diri kita.
Maka insya Allah ringan langkah kita untuk menggapai suatu tujuan.
Lurus pikiran kita untuk memikirkan sesuatu yang sangat indah.
Putih batin kita ya untuk merasakan.
putih batin kita untuk merasakan kekuatan kita
dan merasakan sesuatu yang sangat enak
Karena itu, plong rasanya kita setelah melewati bulan suci Ramadan.
Itulah sebabnya kita takbir pada saat nanti, pada akhirnya kita meninggalkan bulan suci Ramadan.
Kenapa kita takbir? Allah.
Rasanya kita masih pingin bersama Ramadan, tapi Ramadan harus pergi.
Nah, karena itu mumpung bulan Ramadan hari ini bersama kita.
Jangan lupa, jangan sampai bulan Ramadan akan datang kita tidak dapat lagi.
Karena itu jangan menyia-nyiakan bulan Ramadan.
Mari kita jadikan Ramadan kali ini adalah starting point untuk meraih sesuatu yang lebih hebat di masa depan.
Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.